Beginilah aksi Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti saat menjadi model peragaan.
Busana kebaya karya Anna Avanti. Pada pegelaran kali ini, Anna Avanti mengusung tema Sekarayu Sri.
Wedari. Hampir di sepanjang acara, alunan musik keroncong milik Maestro Waljinah berkumandang.
Mengiringi lenggak-lenggok para model. Saya, beliau adalah inspirasi buat saya, beliau adalah.
Sinar, dan buat saya beliau adalah semangat yang menyemangati saya. Belakang pintu, belakang pintu, belakang pintu. Luar biasa, Luar biasa.
Pagelaran yang digelar di JCC pada Kamis malam ini juga dihadiri istri Presiden keempat RI, Sinta.
Nuriyah dan istri Wakil Presiden Yusuf Kala, Mufidah Kala, dan sejumlah artis ibu kota lainnya.
Syaris Hariyat, Jakarta.